Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan membeberkan strategi Pemprov DKI Jakarta.
Terutama untuk tracing dan testing pencegahan penyebaran COVID-19.
Anies akan mendahulukan masyarakat yang terdaftar.
Dan mempunyai kemauan untuk disuntik vaksin COVID-19.
Hal ini dilakukan karena jumlah vaksin yang diterima Pemprov DKI masih terbatas.
Anies berharap vaksin tambahan segera tiba.
Agar tim vaksinasi bisa mempercepat proses pemberian vaksin COVID-19.
Kita berharap vaksin segera tiba.
Sehingga tim vaksinasi bisa langsung memanfaatkannya.
Yang tidak mau divaksin bagaimana sanksinya?
Sekarang vaksinnya aja masih sedikit kok.
Yang mau aja dulu yang divaksin, gampang bukan?
Ngobrol itu nanti kalau sudah vaksinnya lebih banyak dari jumlah penduduk.
Dari 10.000 orang yang terdaftar, sekitar 1.400 hingga 1.500 orang di Pasar Tanah Abang.
yang sudah disuntik vaksin covid sembilan belas
Pada Rabu 17 Februari.
Sementara itu, Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria menyatakan,
Pemprov DKI Jakarta akan menerapkan sanksi denda bagi warga ibu kota yang menolak divaksin.
Denda maksimal 5 juta rupiah akan diberikan pada warga ibu kota.
Yang masuk kategori penerima vaksin namun menolak untuk divaksin.
Penerapan denda tidak begitu saja dilakukan.
Petugas akan melakukan komunikasi dan memberikan edukasi terlebih dahulu.
Kepada warga yang menolak divaksin.
Pemberian sanksi akan menjadi pilihan terakhir yang ditempuh pemerintah DKI Jakarta.
Sebanyak 160.400 dosis vaksin telah tersalurkan.
Tim Liputan CNN Indonesia.